Benteng setinggi 2 meter ini menutupi gerbang Sekolah Dasar Negeri 2 Tugu, Tugu Jaya, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Tembok dibangun oleh warga yang mengaku sebagai pemilik lahan.
Imbasnya ratusan siswa dan guru yang baru mulai pembelajaran tatap muka terpaksa berjalan memutar.
Pihak sekolah untuk mencapai pintu darurat sekolah, guru dan siswa harus jalan kaki melintasi areal persawahan.
Lantaran tidak bisa dilewati angkutan umum.
Padayungan. Sekarang kenapa nggak bisa lewat depan? Nggak mau. Nggak mau, ditutup jalannya? Ditutup. Gitu. Jadi lebih jauh ya sekarang ya? Ya. Berapa meter jalan kakinya? Jauh nggak? Agak jauh. Nggak jauh. Biasanya berapa menit kira-kira dari rumah harus nyampe sekolah? 6 atau 5 menit. 6. Meski sudah
Menyiapkan anggaran 200 juta rupiah, upaya pembebasan lahan oleh Dinas Pendidikan Kota Tasikmalaya masih buntu. Biasanya.
Prihatin dengan kondisi ini, sejumlah warga menghibahkan lahan tanah untuk dijadikan jalan masuk sekolah dari belakang.
Ada keinginan dari pemilik tanah itu untuk memberikan tanahnya sekitar setengah meter.
Tapi kalau hanya setengah meter mungkin akses jalan ke sekolah itu kurang baik gitu ya.
Oleh karenanya kalau nanti pemilik lahan itu memberikan lagi sebesar setengah meter, kita akan berusaha untuk menggantinya atau membelinya ya.
Menurut Dinas Pendidikan Kota Tasikmalaya, terdapat belasan sekolah dasar negeri lain yang mengalami nasib serupa.
Yakni tidak memiliki akses jalan karena berada di permukiman padat.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.